Setelah 13 hari tanpa nahkoda,
Persela Lamongan akhirnya menunjuk Sultan Harhara.
Sebagai pelatih kepala menggantikan Stefan Hansen.
Meski begitu, Sutan Harhara sebenarnya adalah pilihan ke-8.
Dari manajemen Persela.
Dia ditunjuk setelah 7 pelatih lainnya menolak menangani Persela. Teka-teki pelatih Persela Lamongan sekarang terjawab sudah setelah menunggu 13 hari pasca hengkangnya pelatih asal Swedia Stefan Hansson. Manajemen Persela Lamongan akhirnya meminang.
Persela Lamongan. Penentuan Sutan setelah mantan direktur teknik PSSI ini memaparkan visi dan misinya.
Di hadapan manajemen Persela.
Meski demikian, Sultan bukanlah prioritas manajemen Persela.
Sebelumnya ada 7 pelatih yang sudah didekati oleh Persela tetapi gagal.
Mereka di antaranya Aji Santoso, Jacksen F. Tiago, Fakhri Husaini,
Danurwindo, Benny Dolo, Darko Janovic, dan juga Iwan Setiawan.
Hara-hara yang tentunya mempelajari dari berbagai ya karakter.
Ya, kemampuannya, macam-macam.
Dari segi itu sudah beberapa hari ini kita pelajari masing-masing pelatih.
Sultan Harhara menukangi Persela tidak sendirian.
Mantan pemain timnas era 70-an ini akan didampingi oleh asisten pelatih.
Dua mantan timnas yaitu Marwal Iskandar dan Ragil Sudirman.
Pertama, ini suatu kehormatan buat saya ya kan.
Kalau Persela nggak minta saya akan melamar.
Yang saya inginkan.
Berarti saya udah siap lah begitu.
Tugas Sultan Harara sebagai pelatih kepala Persela sangat berat.
Dia ditarget dapat mengangkat posisi Persela.
Yang saat ini berada di dasar klasemen Indonesian Soccer Championship.
Miftahul Arief, Lamongan.